Sepertinya arah ke sana.
Ini aku bawakan minuman dan makanan.
Sekarang Nyai harus makan.
Tapi aku tidak mau disuapi seperti bayi.
Bisakah Kakang membukakan satu saja ikatan di tanganku?
Agar aku bisa makan sendiri.
Membiarkan aku kelaparan.
Ya, ya sudah, Nyai.
Tapi Nyai harus cepat menghabiskan makanan ini.
Walaupun dengan keadaan terikat.
Dia masih bisa menghindari keroyokan prajurit.
Kenapa dia bisa sampai di sini?
Jangan sampai kita terkecoh lagi. Baik.
Akan aku balas kalian semua.
Mana? Nawang.
Nyinawang tertangkap.
Semua akibat kecerobohanmu, Surakerta.
Kalau sampai terjadi apa-apa.
Dengan anakku Nawang, kamu yang paling bertanggung jawab.
aku tidak mau menangkapmu
Kencana.
Malah untuk tidak melawan.
Ketika waktu itu kau perlakukan aku seperti itu.
Ini tidak Ningrat Kencana.
Karena aku kau tawan.
Aku harus bisa membebaskan.
Darah tuaku ini harus tumpah.
Membasahi tanah Pasundan.
aku berharap kau akan menangkapku
Tunggu kedatanganku, Ningrat Kencana.
Kita harus memadamkan api sekecil apa pun.
Biar nantinya tidak membesar.
Dan menghanguskan segalanya.
Apa maksudmu, Ki Purwa?
Kita harus belajar.
Dari Surakarta, Gusti Prabu.
Memberi dia kesempatan untuk tetap hidup.
Malah membuat masalah semakin besar.
Untuk menghukum seberat-beratnya Nyi Nawang.
Diberikan hukuman mati.
Demi menjaga ketentraman dan keamanan Kerajaan Galuh.
Mempertimbangkan segala dosa.
Dan banyaknya kesalahan-kesalahan Nyi Nawang.
Yang telah sering membuat keonaran.
Dan aku putuskan.
Nyinawang untuk dihukum mati.
Sepertinya jejak mau.
Sepertinya arah ke sana.
Mau.
kamu sudah pulang nak
Mau.
Cuman ku.
Kucing. Raruas.

Aku
Kanjeng Ibu.
Pamanah Rasa.
Kamu sudah pulang.
Ada apa, Dinda Dewi? Aku.
ambil mungkin adanya setengah
aku hampir tentu
Anakku Pemanah.
Kamu bermimpi lagi dengan Pamanah Rasa.
Aku tidak bermimpi.
Aku mendengar suaranya.
Dia sudah pulang, Kakang.
Tidak, tidak ada siapa-siapa di luar sana.
Aku benar-benar mendengar suaranya.
Dia memanggil namaku.
Perasaan seorang ibu tidak pernah salah, Kakang.
Anakku sudah pulang.